Akhirnya ada pasangan bakal capres dan cawapres yang resmi mendeklarasikan diri Anies Baswedan Muhaimin Iskandar dari Koalisi Perubahan untuk Persatuan.
Walau demikian, dalam prosesnya dapat dikatakan cukup dramatis karena ada pihak yang merasa terkhianati, tersakiti dalam penentuan pasangan calon ini.
Dan kita akan membahas analisanya dari berbagai catatan media terkait dengan peristiwa politik besar pada pekan ini bersama dengan Wakil Pemimpin Redaksi CNN Indonesia, Revolusi Riza.
Selamat malam, Mas Revo.
Selamat malam, Caca.
Mas Revo, Partai Demokrat ini kan adalah pihak yang merasa terkhianati.
Kemudian juga ada PKS yang ada di koalisi ini juga kemarin pada saat konferensi pers menyatakan mendukung tapi belum sepenuhnya sepertinya karena harus melalui mekanisme Majelis Syuro.
Lalu bagaimana catatan media melihat deklarasi yang dinilai tiba-tiba walau sebenarnya banyak informasi yang beredar pendekatannya antara Anies dan juga Muhaimin ini sudah dilakukan jauh-jauh hari?
Ya, Caca. Yang pertama adalah pendaftaran calon presiden dan calon wakil presiden ini masih akan dibuka pertengahan Oktober.
Tanggal 15 Oktober dan ditutup di menjelang akhir November.
Jadi artinya kalau dihitung dari sekarang sampai nanti batas akhir penutupan di tanggal 25 November, itu masih tersisa sekitar 80-an hari lagi.
Jadi artinya dalam 80-an hari lagi ini semuanya masih bisa berubah.
Kita tahu bahwa di dalam politik itu ada beberapa ungkapan.
Ungkapan yang pertama itu adalah seni dalam berpolitik itu adalah seni ketidakpastian.
Satu-satunya kepastian dalam politik itu adalah ketidakpastian.
Itu sendiri. Jadi
Kalau misalkan ini kita, dan ini juga diungkapkan oleh beberapa petinggi partai politik bahwa saat ini ibaratnya adalah semua para politisi.
Semua calon bakal calon presiden, nama-nama yang disebut sebagai kandidat wakil presiden, itu ibaratnya sekarang ada di lantai dansa.
Dan di lantai dansa itu semua orang masih boleh saling berganti-ganti pasangan.
Selama musik masih di.
Jadi ketika musik masih on, musik masih menyala.
Maka di dalam lantai dansa itu semua orang masih bisa berganti-ganti pasangan.
Sampai kemudian nanti musiknya stop.
Jadi ketika musik itu stop, nah siapakah nanti pasangan yang.
Itulah yang nanti akan menjadi pasangan tetap yang akan melaju dalam kontestasi pemilu 2024.
Dan kemudian dalam.
Dalam politik itu kita juga tahu ada ungkapan bahwa tidak ada kawan dan lawan yang abadi.
Yang ada adalah kepentingan abadi.
Kalau sekarang misalkan kita melihat partai Nasdem dan PKB itu sekarang bergandengan.
Jadi sekarang kepentingannya lagi sama gitu.
Tapi kan kita kembali lagi ke yang tadi bahwa masa pendaftaran masih cukup lama.
Masih ada sisa waktu 2 bulan.
Maka dalam waktu lebih 2 bulan ini segala kemungkinan masih mungkin akan terjadi.
Boleh boleh saja sekarang sah akan deklarasi dari Partai Nasdem dan Partai PKB kemarin.
Mendeklarasikan Anies Baswedan berpasangan dengan Muhaymin Iskandar.
Tapi apakah kemudian nanti kemudian pasangan ini tetap maju?
Kita akan melihat.
Nah, tugas kita sekarang sebagai media adalah memberikan fakta-fakta.
Apa yang sebenarnya terjadi.
Di lantai dansa ini kepada publik.
Dan kemudian nantilah publik itulah yang kemudian sebagai pemilik sah suara yang akan menentukan akan memilih siapa.
Apakah dalam ketika proses pemilihan kandidat.
Calon presiden dan calon wakil presiden ini.
Apakah sesuai dengan etika etika politik yang baik gitu misalkan.
Atau seperti apa permainan permainannya.
Semua kita tampakkan dalam pemberitaan kita.
Sehingga bisa memberikan gambaran kepada pemirsa.
Dan pada akhirnya nanti pemirsa bisa menjatuhkan pilihan sebagai pemilik tas suara.
Publik sebagai pemilik hak suara ini yang akan menjatuhkan pilihan kepada siapa suara itu akan diberikan.
Karena belum tentu jadi.
Kepastiannya nanti hingga akhir November masih ditunggu.
Berbicara mengenai kepentingan tadi disinggung oleh Mas Revo.
Melihat, menganalisa salah satu kepentingannya saat ini adalah Nasdem.
Mengajak tokoh yang dinilai dekat dengan religius.
Kemarin juga sempat dinyatakan oleh Anies Baswedan saat.
Meraup suara kaum religius.
Namun kita tahu nih PKB dan PBNU.
Ini tidak memiliki hubungan yang terlalu harmonis lah seperti itu.
Ceruk suara Caimin di kaum religius ini juga tidak terlalu tinggi.
Lalu dari catatan media selama ini.
Bagaimana melihat kemudian hubungan ini?
Apakah kemudian Caimin benar-benar bisa memberikan added value dari kaum religius itu?
Atau mungkin ada kepentingan-kepentingan lain, Mas Revo?
Ya, kalau misalkan dalam pasangan calon presiden dan calon wakil presiden itu kan.
Biasanya orang akan mempertimbangkan chemistry-nya.
Apakah ada chemistry misalnya antara calon presiden dan calon wakil presiden.
Karena chemistry ini tentu penting.
Karena selama 5 tahun ke depan tentu mereka berdua adalah menjadi tunggal gitu ya.
Yang akan menakodai bangsa ini.
Kedua, kemudian dalam setiap pemilihan pemilihan calon wakil presiden.
Tentu kandidat presiden ini akan melihat sebenarnya nanti wakil presidennya ini akan berkontribusi.
Itu nanti akan membantu kinerjanya atau menunjang perolehan suaranya.
Nah, ini yang tentu yang akan dipertimbangkan oleh calon presiden.
Dan kalau kita melihat sekarang ketika Anies Baswedan menggandeng Muhaimin Iskandar.
Tentu tidak dapat dielakkan bahwa kita melihat ceruk yang akan
Yang ingin didapat oleh Anies Baswedan dan koalisi perubahan ini adalah.
Untuk mendapatkan basis massa dari yang basis massa tradisional dari PKB.
Dan basis masa tradisional PKB ini secara historis tidak bisa dielakkan.
Bahwa basis masa tradisional PKB adalah masa Nahdliyin.
Walaupun kemarin misalnya Ketum PBNU menyatakan bahwa NU tidak ingin diseret-seret dalam politik.
Dalam muktamar terakhir.
NU ingin tidak ingin ya kembali ke kita, tidak ingin diseret-seret dalam dunia politik.
Tapi tentu semua nanti apakah ini PKB.
Kalau kita melihat siapa partai politik yang secara historis memiliki kedekatan dengan masa Nahdliyin.
Tentu kita bisa mau tidak mau kita tentu akan menyebutkan P3 dan PKB.
Nah, inilah yang selama ini memang basis masa tradisionalnya adalah basis masa Nahdliyin.
Nah, tentu ini piawai kita kembalikan lagi ke piawaian dari ke partai-partai politik ini.
Untuk mendekati basis basis massa yang ada gitu.
Dan saya pikir tentu Anies Baswedan maupun Muhaymin Iskandar tidak hanya mengejar masa NU.
Oke lah masa NU itu akan dikejar dan itu menjadi masa tradisional dari PKB.
Tapi untuk meluaskan untuk menjadi pemenang tentu tidak hanya dari Nasdem saja.
Tapi juga ingin menggapai masa masa swing voters yang lain.
Yang selama ini kita tahu bahwa setidak-tidaknya misalnya dalam konteks pemilu kali ini.
Dan itu tentu menjadi target mereka.
Dan semua, tidak hanya Anies Baswedan dan Mohaimin Iskandar, tapi juga kandidat-kandidat yang lain.
Dan ini adalah yang pertarungan yang menarik ya.
Sebenarnya. Karena nanti akan kita lihat.
Kandidat-kandidat yang lain apakah juga akan menggandeng bakal calon wakil presiden dari basis massa yang sama atau tidak.
Nah, ini nanti ya kita akan menganalisa lebih lanjut.
Kalau semuanya peta politiknya sudah semakin jelas.
Nah, Mas Revo, selain drama proses akhirnya Anies Muhaimin ini kemarin mendeklarasikan sebagai pasangan.
Yang menarik juga sebenarnya di balik itu adalah.
Deklarasi kemudian mencuat kembali.
Ada wacana poros keempat.
Yang sebenarnya sempat cukup ramai diperbincangkan beberapa bulan yang silam.
Karena ada yang berpendapat mengenai pasangan Sandiaga AHY. Nah,
Bagaimana nih analisa media dari berbagai catatan yang ada terkait poros keempat dan juga Sandi AHY ini?
Ya, kita juga sempat melakukan perbincangan dengan.
Sandiaga Uno maupun pihak dari Demokrat. Ya.
Tapi yang jelas untuk saat ini kan Sandiaga Uno juga menyatakan bahwa kontrak politiknya masih dengan PDIP.
Kontrak politiknya antara P3 masih dengan PDIP gitu.
Untuk saat ini.
Tapi tadi yang tadi kita bahas bahwa saat ini musik masih berputar.
Dan semua orang masih ada di lantai dasar.
Dan kemungkinan pasangan pasangan itu masih bisa berjalan.
Apakah kemudian nanti misalkan Sandi AHY itu bisa poros keempat.
Bisa terwujud seperti yang selama ini dibicarakan oleh banyak kalangan.
Ini tergantung apakah kemudian Sandiaga Uno dan AHY.
Kalau kita melihat kan Sandiaga Uno didukung oleh P3 dan AHY dari Partai Demokrat.
Suara dua partai ini masih belum cukup.
Kecuali ada satu partai lain.
Apakah itu Partai Amanat Nasional.
Apakah itu Partai Keadilan Sejahtera, PKS.
Itu merapat ke poros baru ini.
Nah, ini yang menarik kan.
Kita belum tahu apakah memang bisa terwujud.
Kalau memang bisa terwujud.
Dengan adanya salah satu partai yang merapat.
Ya bisa jadi akan muncul poros keempat.
Jika muncul poros keempat.
Maka ini pertarungan akan menarik.
Karena akan ada 4 pasangan calon.
Yang melaju di pilpres.
Tapi yang jelas saat ini.
P3 kita tahu masih terikat kontrak politik dengan PDIP.
Walaupun sebenarnya P3 juga punya rekam jejak.
Awalnya bergabung dengan Koalisi Indonesia Bersatu.
Dengan Golkar dan PAN.
Tapi kemudian ke PDIP.
Apakah kemudian masih bersiap bertahan di situ?
Atau menyeberang juga.
Nah, ini yang tadi.
Musik masih melantun.
Dan pasangan-pasangan masih bisa berganti.
Sampai musik.
Itu nanti berhenti di tanggal 25 November.
2024. Pada itulah kita akan tahu.
Akan ada berapa calon.
Tambah Pilpres 2024 mendatang.
Baik, dan kita sebagai media akan terus memantau.
Kita akan mencoba untuk menyatukan puzzle-puzzle.
Dari peristiwa dan informasi yang ada.
Jadi nanti bisa menjadi.
Bagi para pemilih.
Untuk menentukan pilihan pada akhirnya.
Pada Februari 2024 mendatang.
Terima kasih Wakil Pemimpin Redaksi CNN.
Telah bergabung bersama kami malam hari ini.